Sempat diwarnai dengan adu pendapat antara kuasa hukum JNE dengan pemilik lahan. Pemilik lahan tidak terima dengan pernyataan kuasa hukum JNE yang
Menyampaikan bahwa mereka berhak mengubur barang milik sendiri di lahan itu. Bantuan presiden atau bukan bantuan presiden, yang penting ini adalah barang milik negara. Kok barang milik negara main ganti, rusak ganti sendiri, enak saja. Ada aturannya, ada berita acaranya. ada SOP-nya,
Saya saja pemilik tanah tidak mengetahui ada barang dipendam di sini.
Sementara pihak JNE mengklaim proses penguburan sudah menaati prosedur yang ada.
Jne juga menegaskan beras yang dikubur bukan beras bantuan sosial dari pemerintah.
Sudah tidak layak konsumsi.
Tidak mungkin beras rusak kita salurkan kepada masyarakat.
Tidak mungkin beras rusak kita kasih kepada penerima.

Forwarder kami, transporter, bertanggung jawab.
Kita ganti semua beras yang rusak.
Makanya sampai hari ini tidak ada yang komplain.
Peninjauan lokasi dilakukan oleh pihak kepolisian bersama dengan Kemensos.
Kuasa hukum JNE dan pemilik lahan pada Rabu pagi.
Dari hasil peninjauan lapangan,
Kepolisian baru menemukan bahan sembako beras yang dikubur.
Kalau dari hasil sementara yang kami dapat dari keterangan teman-teman dari JNE.
Itu lebih kurang 3,7 ton.
Nanti akan meminta ahli.
Ya, supaya tidak ada permasalahan yang timbul di depan hari.
Apakah itu hanya beras ataukah ada yang lain.
Saya juga tidak bisa menjawab sekarang.
Beberapa temuan baru ditemukan pihak kepolisian dari penyelidikan sementara.
Termasuk jumlah beras yang dikubur.
Untuk pengembangan, polisi akan memanggil beberapa saksi dan ahli.
Sejauh ini kepolisian baru bisa menyimpulkan.
Ada 3,4
Ton beras yang dikubur di lahan ini.
Penyelidikan berkaitan dengan apakah benar beras ini merupakan beras bantuan sosial atau bukan.
Masih terus dilakukan bersamaan dengan tuntutan dari pemilik lahan.
Yang merasa lahannya digunakan tanpa seizin pemilik.
Sementara itu, Menteri Sosial Tri Rismaharini menyebut.
Beras bansos yang ditimbun di Depok merupakan beras rusak.
Meski demikian, Kementerian Sosial telah bekerja sama dengan Bareskrim Polri.
Untuk mengungkap hal ini.
Bahwa itu. Nah, sebenarnya yang perlu dijawab Pak Irjen adalah saat kemudian terjadi penggantian itu.
Proses administrasinya itu bagaimana?
Itu yang harus dijawab. Nah, itulah yang disebut pengawasan.
Oke, kalau Pak Irjen ngawasi, oke, terima, terima dia.
Tapi kemudian ada case ini.
Nah, kalau saat itu proses penggantian itu clear, administrasinya Pak Ijen bisa jawab.
Sejauh ini polisi belum bisa menyimpulkan jenis pelanggaran yang ada dari penguburan beras.
Pihak pemilik lahan telah melaporkan pihak JNE kepada polisi.
Sementara untuk membantah segala tuduhan, pihak JNE akan memberikan konfirmasi.
Mengenai data proses penguburan dan kepemilikan beras pada Kamis mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.